Bupati Tangerang Ahmad Zaki Iskandar melakukan inspeksi mendadak atau sidak harga pangan.
Di Pasar Gudang Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa siang.
Dalam sidak ini ditemukan kenaikan harga daging sapi yang menembus Rp140.000 per kilogram.
Sementara harga cabai terpantau normal.
Cabai rawit merah sudah di kisaran Rp40.000 per kilogram.
Padahal sebelumnya sempat menyentuh angka Rp70.000 per kilogram.
Telur ayam aman, daging ayam aman, hanya ada kenaikan di daging sapi itu pun tidak signifikan.
Jadi selebihnya mudah-mudahan menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Semua kebutuhan pangan untuk masyarakat terjamin dengan harga yang juga terjangkau.
Di Kota Parepare, Sulawesi Selatan, harga sejumlah bumbu dapur dan sayur mayur mulai meroket jelang Lebaran.
Di Pasar Lakesi yang menjadi sentra perdagangan di Kota Parepare pada Selasa,
Cabai rawit merah naik dari harga Rp20.000 menjadi Rp40.000 per kilogram.
Sedangkan cabai merah besar naik dari Rp10.000 naik menjadi Rp30.000 per kilogram.
Cabai merah keriting naik menjadi Rp40.000, padahal sebelumnya hanya Rp15.000 per kilogram.
Bawang merah yang sempat turun ke harga Rp18.000 kini naik menjadi Rp30.000 per kilogram.
Bawang putih juga naik dari harga Rp18.000.
Naik menjadi Rp33.000 per kilogram.
Kentang juga mengalami kenaikan dari Rp12.000 menjadi Rp24.000 per kilogram.
Pedagang menyebut kenaikan harga bumbu dapur dan sayuran ini terjadi.
Karena kurangnya persediaan serta adanya pengiriman keluar pulau.
Namun kondisi berbeda terjadi pada harga daging ayam potong.
Yang malah anjlok dari kisaran Rp35.000 hingga Rp40.000 menjadi Rp20.000 per kilogram.
Meski telah terjadi kenaikan harga bahan pangan di sejumlah daerah.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan.
Harga bahan kebutuhan pokok menjelang Lebaran stabil dan malah cenderung turun.
Hal itu ia katakan saat meninjau bazar murah di kantor Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara, Selasa siang.
Bawang tadi murah sekali ya, 25.000, cabai, bawang 28.000.
Minyak 14.000, beras turun.
Sampai 300, kita syukuri, kita jaga bersama-sama.
Sampai Lebaran harga tidak naik lagi, tapi stabil dan cenderung turun. Terima kasih ya. Harga di sini.
Sendiri gimana Pak stok? Apakah ada? Untuk kalau.
Harga turun itu stoknya banyak.
Mendak menambahkan bazar murah akan digelar di seluruh Indonesia.
Untuk membantu masyarakat agar mendapat bahan pokok dengan harga murah.
Khususnya menjelang Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.